Polikarpus Budihari Priyanto, pelaku lapangan pembunuh aktivis hak azazi manusia.
Munir meninggal dunia.
Namun penyelidikan terhadap siapa aktor intelektual tidak boleh berhenti.
Untuk mengungkap dalang pembunuh sebenarnya.
Usman Hamid, Ketua Komite Aksi Solidaritas untuk Munir.
Menjelaskan memang tidak mudah mengungkap aktor intelektual dalang pembunuh Munir.
Berbagai tindakan intimidasi kerap menimpa saksi, sahabat.
Bahkan keluarga yang gigih memperjuangkan kasus tersebut.
Meskipun Polikarpus telah meninggal dunia, penyelidikan kasus Munir tetap dapat dilakukan.
Mengingat kejahatan terhadap Munir bukanlah kejahatan biasa.
Melainkan bentuk persekutuan jahat yang melibatkan banyak pihak. Sebenarnya di dalam proses pembunuhan terhadap Munir atau di dalam proses pengusutan pembunuhan terhadap Munir itu penuh dengan intimidasi. Bukan hanya kepada para saksi, bukan hanya kepada para keluarga.
Yang gigih memperjuangkan pengungkapan kasus ini.
Tetapi juga intimidasi terhadap para petugas penegak hukum.
Baik itu polisi, jaksa, maupun hakim yang ketika itu ditugaskan.
Mantan narapidana kasus pembunuhan aktivis HAM Munir.
Polikarpus Budihari Prianto meninggal dunia.
Usai 16 hari dirawat akibat positif COVID-19.
Kasus Munir sudah berjalan 16 tahun dan akan memasuki masa kadaluarsa 2 tahun lagi.
Apakah meninggalnya Polikarpus?
Semakin membuat kasus pembunuhan Munir sulit terkuak.
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon Usman Hamid.
Ketua Komite Aksi Solidaritas untuk Munir atau KASUM.
Selamat siang, Mas Usman.
Selamat siang, apa kabar?
Baik, Mas Usman, langsung saja Anda dan juga teman-teman mendorong.
Agar dilakukan penyelidikan atas meninggalnya Polikarpus Budihari Priyanto.
Alasannya karena memang kasus ini belum selesai.
Dan kasus Munir adalah pelanggaran hak asasi manusia.
Dan bukan pidana biasa.
Bahkan dapat digolongkan sebagai pelanggaran berat hak asasi manusia.
Dan itu berarti kasus ini tidak bisa dianulir oleh alasan-alasan yang biasanya.
Ada di dalam kasus pidana biasa.
Misalnya yang tadi disebutkan, yaitu alasan kedaluarsa.
Nah, untuk pelanggaran berat hak asasi manusia.
Itu tidak mengenal kedaluarsa yang menghapuskan kewajiban negara.
Untuk mempidanakan orang-orang yang bertanggung jawab.
Di balik pembunuhan ini di semua tingkatan.
Oke, Mas Usman, dengan meninggalnya Polikarpus,
Anda kan meminta penyelidikan ya.
Atas meninggalnya narapidana kasus pembunuhan Munir ini.
Apakah kemudian peluang untuk tuntasnya kasus pembunuhan ini masih terbuka, Mas?
Ya, pertanyaan yang bagus. Saya kira masih sangat terbuka.
Pertama, karena meskipun meninggal.
Kesaksian maupun keterangannya sebagai.
Terpidana itu masih ada di dalam proses persidangan.
Dan kalaupun misalnya dia masih hidup,
Kesaksian atau keterangannya sebagai tersangka pun.
Atau orang yang terlibat itu tidak bisa dipakai untuk menjeratnya dengan pemidanaan.
Nah, di dalam perspektif hukum HAM,
Yaitu orang tidak boleh dipidanakan dengan berdasarkan pada keterangan yang diucapkannya.
Jadi sampai di titik itu.
Proses hukum yang benar bukan mengandalkan pada keterangan dari orang yang melakukan.
Melainkan mengandalkan keterangan saksi, keterangan ahli.
Dan bukti-bukti ilmiah serta petunjuk lainnya.
Oke, artinya masih banyak celah begitu ya.
Untuk bisa membuka penyelidikan ataupun meneruskan penyelidikan kalau memang ada komitmen politik begitu.
Tapi dengan meninggalnya Polikarpus ini.
Anda dan juga teman-teman dari Kasum menilai komitmen politik pemerintah akan semakin tampak.
Atau semakin sulit begitu untuk muncul dalam mengusut tuntas dalang utamanya begitu, Mas Usman?
Ya, memang itu yang susah dipastikan ya.
Harus pemerintah sendiri yang memberikan jawabannya.
Tetapi dalam pandangan kami,
Keterangan Polikarpus selama ini sebenarnya telah ada di dalam berkas-berkas pemidanaan.
Baik itu atas dirinya.
Maupun juga atas orang lain yang pernah diadili.
Perannya membantu memberikan akses atau mengendalikan Polikarpus.
Dan keterangan Polikarpus itu juga sudah tertuang sebagai alat bukti.
Termasuk yang dijadikan dasar oleh Mahkamah Agung untuk mempidanakan atau memberikan hukuman kepada Polikarpus.
Maupun juga memberikan hukuman kepada mantan Presiden Direktur Utama Garuda, Indra Setiawan.
Ketika itu yang dianggap memberi akses dan juga bantuan.
Misalnya fakta percakapan telepon antara dirinya dengan mantan presiden direktur yang ketika itu.
Atau komunikasi telepon dengan pejabat lainnya di lingkungan Badan Intelijen Negara.
Nah, bahan bahan persidangan itu bisa untuk dipakai di dalam proses pengusutan hukum selanjutnya.
Tapi memang kuncinya seperti tadi dikatakan.
Perlu ada kemauan politik dari pemerintah.
Perlu ada kemauan politik dari pemerintah.
Ini soal penyebab kematian kan sudah disampaikan juga ya akibat COVID-19.
Tapi Anda dan juga teman-teman mendesak agar ada penyelidikan.
Mbak Suciwati, istrinya almarhum Cak Munir juga mengatakan supaya ada penyelidikan itu dibuka.
Supaya tidak menimbulkan kecurigaan-kecurigaan.
Memang ada arahnya kecurigaan-kecurigaan penyebab kematiannya Polikarpus ini, Mas Usman?
Nah, itu yang memang diperbincangkan di kalangan teman.
Teman yang ada di Komite Aksi Solidaritas untuk Munir.
Nah, saran untuk adanya penyelidikan yang layak itu memang diperlukan untuk menghindari kecurigaan semacam itu.
Bagaimanapun ia adalah seseorang yang memiliki banyak informasi atau setidaknya diyakini oleh para hakim.
Oleh kami juga memiliki informasi yang sangat sensitif berkaitan dengan peristiwa.
Pembunuhan terhadap Munir.
Oke, oke, Mas Usman, ini kan sudah 16 tahun bergulir, belum ada titik terang.
Meskipun Polikarpus sudah dipidana, tapi kan dalang utamanya masih berkeliaran.
Belum bisa memuaskan keluarga dan juga teman-temannya Cak Munir begitu ya.
Ini kan tinggal 2 tahun lagi kasus pembunuhan Cak Munir ini akan kadaluarsa.
Langkah yang akan ditempuh oleh Kasum dan juga keluarga ini seperti apa?
Kalau tidak ada komitmen politik dari pemerintah untuk menuntaskan kasus ini, Mas Usman.
Ya, untuk kadaluarsa tadi saya katakan memang kalau dia dianggap sebagai peristiwa pidana biasa.
Kriminal biasa, maka kedaluarsanya itu jatuh pada 2022 ya, di bulan September.
Tetapi karena ini merupakan pelanggaran hak asasi manusia.
Dan bahkan dikategorikan sebagai pelanggaran berat hak asasi manusia.
Maka kasus ini tidak bisa dianulir oleh alasan misalnya kedaluarsa.
Jadi dalam hukum internasional.
Untuk pelanggaran HAM yang berat itu tidak bisa dikenakan statute of limitation atau kedaluarsa.
Dan juga tidak bisa dikenakan alasan misalnya pelakunya hanya melaksanakan perintah atau superior order.
Itu nggak bisa.
Atau karena alasan bahwa pelakunya merasa sudah pernah diadili dan sudah menjalani hukuman atau sudah dibebaskan.
Itu juga tidak bisa alasan-alasan double jeopardy atau ne bis in.

Dan langkah-langkah yang perlu didorong untuk menjawab pertanyaan tadi.
Saya kira yang pertama menindaklanjuti rekomendasi tim pencari fakta untuk membentuk tim investigasi yang independen di bawah presiden.
Presiden SBY pernah membentuknya dan saya kira presiden yang sekarang juga bisa membentuknya.
Apakah investigasi bisa dilakukan beberapa kali? Bisa.
Dalam pengalaman tragedi kerusuhan Mei, Komnas HAM melakukan penyelidikan.
Kemudian Presiden Habibie juga membentuk tim gabungan pencari fakta.
Itu Ketua Mahkamah Agungnya juga menjadi tim pemimpin investigasi.
Kemudian jaksa agungnya juga melakukan investigasi, bahkan hingga belasan tahun kemudian.
Yang kedua adalah mendorong kepolisian untuk memulai investigasi yang baru.
Untuk menelusuri aktor aktor utama di balik pembunuhan terhadap Munir.
Sebagai tindak lanjut dari investigasi kepolisian yang sebelumnya.
Ketiga, mendorong Jaksa Agung untuk mengajukan bukti-bukti yang baru.
Untuk diajukan upaya hukum luar biasa ke Mahkamah Agung dalam bentuk peninjauan kembali.
Dan yang terakhir, mendorong Komnas HAM untuk melakukan penyelidikan yang bersifat pro justisia.
Artinya bersifat yuridis untuk diajukan ke pengadilan hak asasi manusia dan memeriksa peristiwa ini sebagai pelanggaran berat hak asasi manusia.
Oke, artinya karena ini bukan tindak pidana biasa, ini merupakan tindak pidana pelanggaran HAM yang sangat berat.
Artinya masih banyak cara dan juga langkah yang bisa ditempuh asalkan pemerintah memiliki komitmen atau ada political will.
Untuk bisa menuntaskan siapa sebetulnya dalang utama dari kasus pembunuhan aktivis HAM Munir.
Nanti kita akan tunggu bagaimana langkah ke depannya dari pemerintah dan juga dari aparat penegak hukum kita.
Baik dari Polri dan juga Kejaksaan, apakah memang mau bersungguh-sungguh untuk bisa
Mengusut tuntas siapa dalang utamanya dari pembunuhan aktivis HAM Munir.
Terima kasih sekali Mas Usman Hamid, Ketua Komite Aksi Solidaritas untuk Munir atau KASUM atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.